Sementara itu, Ketua Ombudsman Muhammad Najih bilang pihaknya telah memberikan sejumlah evaluasi.
Hingga rekomendasi kepada Kementerian ATR BPN hingga Otorita IKN agar status maupun lahan di IKN bisa diselesaikan dengan baik.
Ombudsman menyebut persoalan lahan IKN jangan sampai merugikan warga lokal.
Telah melakukan inisiatif terhadap pemeriksaan atau isu mengenai pertanahan di IKN dan telah memberikan beberapa.
Rekomendasi dan saran perbaikan terhadap penggunaan tanah untuk IKN.
Persoalan pertanahan itu hendaknya menggunakan pendekatan-pendekatan persuasif.
Mengingat bahwa kehadiran masyarakat adat atau
Masyarakat yang lebih dulu ada itu hendaknya diberikan penghormatan dengan sewajarnya. Dan
Tentu dengan menggunakan pendekatan-pendekatan dialogis di dalam rangka menggunakan tanah yang tentu statusnya harus lebih jelas lebih dahulu.